Daerah lain saja bersiap, tentu saja dengan Bali.
Umat Hindu di Bali menyiapkan berbagai macam persiapan di sana.
Ya, selain untuk kegiatan persembahyangan di Banjar atau desa adat setempat,
Warga juga mempersiapkan sarana untuk kepentingan upacara di rumah masing-masing.
Satu hari menjelang puncak perayaan Hari Raya Nyepi,
Umat Hindu di Denpasar, Bali telah melakukan persiapan.
Di antaranya membuat canang sari dan cebogan buah yang akan dijadikan sebagai sarana upacara.
Canang sari atau rangkaian bunga yang ditempatkan dalam wajah janur atau daun ini.
Akan digunakan untuk membakti atau sembahyang selama menyambut Nyepi.
Hingga pada saat puncak Nyepi 28 Maret mendatang.
Sarana ini dibuat lebih awal karena pada saat Nyepi,
Umat Hindu harus menjalani catur brata penyepian.
Yakni amati geni, tidak boleh menyalakan api.
Amati karya tidak boleh bekerja.
Amati lelungan, tidak boleh bepergian.
Dan amati kelalungan, tidak boleh bersenang-senang atau berpesta pora.
Karena itu, pada Hari Raya Nyepi,
Mereka tidak beraktivitas dan harus menjalani puasa di dalam rumah.
Namun ada sedikit perbedaan yang akan dirasakan oleh keluarga Igusti Agung Okawirati.
Salah satu warga Denpasar.
Pada Nyepi kali ini, ia tidak bisa berkumpul dengan seluruh keluarga.
Mengingat anak pertamanya yang sudah menikah dan akan melangsungkan Nyepi di rumah barunya.
Sementara putri keduanya harus tetap bekerja sebagai perawat di rumah sakit.
Kalau Nyepi sebelumnya semua keluarga ngumpul.
Terus anak-anak belum kerja dia.
Sekarang ada yang nikah.
Terus dia pisah rumah.
Terus ada yang kerja.
Pas dia kerja di hari nyepinya nggak bisa ngumpul.
Salah satu tokoh adat di Desa Penatih, Denpasar mengatakan.
Pelaksanaan Nyepi yang telah dijalani secara turun-temurun tidak merubah pakem atau aturan catur brata penyepian.
Namun ada pengkhususan.
Bagi warga yang memiliki bayi atau anak kecil.
Selain itu, jika ada warga yang sakit,
Tetap diizinkan untuk menyalakan lampu pada malam hari pada saat Nyepi.
Untuk perayaan Hari Raya Nyepi khususnya di Bali.
Itu adalah merupakan suatu.
Sudah dari turun-temurun sejak dulu.
Karena dalam perayaan Hari Nyepi itu adalah merupakan penyambutan hari Saka baru.
Pergantian tahun baru.
Kita mengadakan persembahyangan di pagi hari.
Sebelum jam 6 itu.
Kalau jam 6 itu kan mulai penyepian itu jam.
6 pagi sampai jam 6 sore.
Itu adalah penyepiannya kan gitu.
Hari Raya Nyepi diawali dengan pengerupukan dengan mengarak ogoh-ogoh.
Atau simbol kejahatan yang selanjutnya dibakar.
Tujuannya agar pada saat pelaksanaan Nyepi,
Warga bisa menghilangkan sifat jahat yang ada di dalam diri.